Beginilah kondisi mobil angkutan kota yang dikendarai Komarudin.
Pasca terlibat keributan dengan seorang pengendara mobil minibus.
Di Jalan RE Marta Dinata, Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Selasa malam.
Angkot mengalami kerusakan di sejumlah bagian.
Pemandangan nyaris serupa juga terjadi pada mobil minibus milik Yosep Sumanto.
Menurut pengendara minibus, peristiwa itu bermula saat dirinya tengah melaju.
Dari arah Ancol menuju Tanjung Priok.
Tiba-tiba kendaraannya disalip oleh angkot yang melaju ugal-ugalan.
Dari situ terjadilah aksi adu jotos dan saling kejar-kejaran.
Antara keduanya hingga akhirnya kedua mobil saling bertabrakan.
Akibat selisih paham ini, selain kendaraan yang rusak,
Kedua sopir juga mengalami luka ringan.
Kecepatan dia tinggi, saya terus saya buka kaca, saya ada pukul mobilnya.
Tapi kesenggol spionnya juga.
Setelah itu dia berhenti turunin penumpang.
Saya ada di samping dia, di samping supir.
Dia keluarkanlah.
Kunci roda, dia pukul, ini buktinya.
Udah gitu dia kabur. Saya kejar dia.
Saya kejar dulu di situ.
Terus dikejar karena dia bawa ngeluarin senjata, kunci roda.
Dia bawa senjata, saya berdua, dia berdua, saya sendiri.
Saya dikejar, ditabrak saya dari belakang.
Der, ini contohnya, mobil saya sampai putar balik.
Dari arah sono putar balik hantem kontainer.
Udah itu dia mental.
Si bapak ini.
Dimental dari saya situ, saya kabur.
Minta tolong sama warga, dia ngajar saya.
Atas kejadian ini, kedua pengendara serta kendaraannya.
Masing-masing langsung diamankan aparat ke kantor unit Laka Lantas.
Wilayah Jakarta Utara untuk menjalani pemeriksaan.
Fakih Haitami, Jakarta.